Jalannya kirap obor atau torch relay dalam rangka Asian Games ke-18 tahun 2018.
Dibuka Wakil Presiden Jusuf Kalla di Candi Prambanan di perbatasan Daerah Istimewa Yogyakarta dan Jawa Tengah.
Indonesia ditargetkan masuk dalam 10 besar Asian Games.
Namun JK merahasiakan cabang olahraga yang menjadi andalan.
Inilah dua api abadi yang dibawa dari dua negara berbeda yang dibawa dua legenda olahraga Indonesia.
Yustejo Tarik, legenda tenis Indonesia, membawa api dari Mrapen, Grobogan, Jawa Tengah.
Ia memenangi masing-masing dua medali emas pada Asian Games tahun 1978 dan 19.
Sementara api abadi dari New Delhi, India dibawa legenda bulu tangkis Indonesia Susi Susanti.
Peraih medali emas Olimpiade Barcelona tahun 19.
Mereka berdua lalu membawa api menuju panggung untuk disatukan dengan cara menyalakan mini cauldron.
Setelah api menyala,
Api kemudian dinyalakan pada sebuah obor lain.
Obor lalu diberikan kepada Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Disaksikan Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Puan Maharani.
Obor lalu diserahkan kepada Christina Finarsih, atlet bulu tangkis asal Yogyakarta, juara Uber tahun 19.
Obor lalu dibawa ke pagelaran Keraton Yogyakarta untuk diinapkan semalam.
Api ini akan dikirap keliling Yogyakarta sejauh 10 km pada Kamis pagi.
Wakil Presiden Jusuf Kalla mengatakan bahwa api adalah simbol semangat yang membara dalam menyukseskan Asian Games dan prestasi olahraga Indonesia.
Menurut JK, Indonesia ditargetkan masuk 10 besar.
Namun ia masih merahasiakan cabang olahraga yang menjadi andalan Indonesia sebagai bentuk strategi menghadapi lawan dari negara lain.
Jadi ini suatu tugas berat. Di samping itu yang paling penting sekarang ini bagaimana prestasi atlet kita untuk mendapat medali yang cukup.
Untuk kita menjadi.
Besar. Targetnya bagaimana, Pak? 10.
Acara yang diselenggarakan di Candi Prambanan ini menampilkan berbagai ciri khas dari sejumlah negara di Asia.
Kirap obor atau torch relay ini akan dibawa melintasi 18 provinsi, 54 kota, dan lebih dari 18.000 km.
Hendrawan Setiawan, Klaten.
Penyatuan api obor dari India dan Mrapen.
Menandai dimulainya perjalanan api obor Asian Games yang akan dibawa berlari mengelilingi 18 provinsi.
Kita akan tersambung dengan rekan kita, koresponden Hendrawan Setiawan di Yogyakarta terkait prosesi kirap obor ini.
Selamat pagi Hendrawan, setelah proses penyatuan api abadi malam kemarin, lalu apa saja rangkaian yang akan dilakukan pagi ini dan pukul berapa rencananya kirap api obor Asian Games akan dimulai?
Lady dan Iqbal, setelah tadi malam benar disatukan di Candi Prambanan, Yogyakarta.
Api dari Mrapen dan juga dari New Delhi, India.
Pagi ini api yang sudah siap di belakang saya ini di pagelaran Keraton Yogyakarta.
Ini akan dilakukan mengarak keliling Yogyakarta.
Nanti akan ada 23 titik yang akan ada pelari masing-masingnya dan nanti akan dimulai dari pagelaran Keraton Yogyakarta.
Informasi terakhir yang kami peroleh dan baru saja kami melihat Menlu Retno Marsudi.
Dan nanti juga akan ada gubernur dari Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Kemudian Kapolda DIY Ahmad Dofiri nanti juga akan melakukan pelepasan dari pagelaran Keraton Yogyakarta.
Kemudian dalam jarak beberapa jarak tertentu, beberapa ratus meter, nanti akan ada pelari-pelari berikutnya.
Beberapa dari mereka adalah atlet dan juga ada misalnya Nanda Mei, seorang atlet difabel.
Salah satu kebanggaan Indonesia juga yang kemarin menjuarai Para Games.
Nanti juga akan bergabung sebagai salah satu pelari yang akan membawa obor ini keliling kota Yogyakarta.
Dari pagelaran keraton nanti akan berakhir di Tugu Yogyakarta.
Nah, dari Tugu Yogyakarta ini nanti akan dibawa menuju ke arah Prambanan dan mengarah ke kota Solo.
Ini artinya sudah ada setidaknya dua provinsi yang dilewati oleh kirap obor ini.
Karena yang kita tahu akan ada 18 provinsi dan 54 kota.
Yang akan dilewati torch relay atau kirap obor ini.
Nanti sekitar pukul 7.30, pukul 7 maksud saya, nanti akan dilakukan pelepasan kirap obor dari pagelaran keraton.
Dan diperkirakan akan selesai pada pukul 9.30 waktu Indonesia Barat.
Berarti setelah Yogyakarta, daerah-daerah yang terutama akan dilewati oleh api obor ini
Daerah mana lagi terutama, dan apakah ada atlet dari luar Indonesia juga yang ikut berpartisipasi?
Dalam mengikuti acara ini?
Ya, informasi sampai dengan tadi malam yang kami peroleh ketika penyatuan api dari Mrapen dan juga dari New Delhi, India.
Ada 54 kota. Setelah Yogyakarta nanti akan ada kota Solo.
Dan kemudian nanti di Jawa Timur ada beberapa kota lainnya.
Kemudian menuju ke Bali, ke beberapa kota di Jembrana.
Kemudian akan sampai Denpasar dan nanti akan menuju NTW.
Dan nanti akan terus berkeliling Indonesia.
Dengan nanti kembali ke Banda Aceh.
Dan pada tanggal 17 Agustus diperkirakan atau sesuai jadwal ini harus sampai di Jakarta.
Untuk kemudian nanti dilakukan pembukaan Asian Games pada hari berikutnya.
Kami belum mendapatkan informasi apakah akan ada atlet dari atlet asing yang akan bergabung dalam torch relay ini.
Namun yang bisa atau setidaknya saya bisa pastikan di Yogyakarta ini dan kemarin di Semarang.
Ada beberapa orang yang dianggap mempunyai prestasi tidak hanya di bidang olahraga.
Namun di bidang-bidang yang lain di Yogyakarta.
Selain tadi ada Nandame, juga ada beberapa misalnya Jenahara.
Yang kita ketahui sebagai salah seorang desainer yang aktif di fashion.
Dan beberapa tokoh lain lagi yang bergabung.
Danrem Yogyakarta juga akan bergabung di acara Torch Relay di kota Yogyakarta ini.
Baik, terima kasih Hendrawan Setiawan.
Untuk informasi Anda melaporkan langsung dari Yogyakarta.
Dan informasi menarik lainnya masih akan kami hadirkan sesaat lagi.